Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Dekartika.
Aliran Kali Bekasi Senin pagi kembali berbusa dan berbau.
Busa tersebut mengalir hingga 15 km.
Busa yang menyelimuti seluruh permukaan sungai di Bendungan Kali Bekasi.
Yang berada di Jalan M. Hasibuan, Bekasi Timur ini bukan pertama kalinya terjadi.
Busa tersebut muncul terutama ketika hujan turun.
Dalam waktu 5 jam, buih-buih busa sudah menjalar hingga sejauh 15 km.
Menurut anggota tim koordinasi pengelolaan sumber daya air wilayah Sungai Ciliwung Cisadane,
Hampir setiap tahun fenomena kali berbusa ini terjadi.
Meski bukan pertama kalinya, peristiwa kali ini merupakan yang terparah dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Di bantaran Sungai Kali Cisadane dan Kali Ciliwung, sedikitnya ada 27 pabrik yang beroperasi.
Sejumlah pekerja diduga terjebak di dalam sebuah tambang emas ilegal di Desa Sampang Parit,
Kecamatan Renah Penbarap, Jambi, Minggu siang kemarin.
Pihak kepolisian masih terus melakukan evakuasi korban yang terjebak akibat reruntuhan tanah di sekitar tambang ilegal tersebut.
Berdasarkan data sementara yang dihimpun dari pihak kepolisian setempat,
Korban yang terjebak di antaranya M. Ali, 33 tahun, warga Sungai Nilau, dan Gapur, 30 tahun, warga Tanjung Mudo.
Adapun selebihnya warga Jawa Barat yakni Basri, Hampir, Maman, Dedi, Mamat, dan Andri.
Pihak kepolisian kini juga mengejar pemilik.
Dan juga pemodal tambang. Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN.